Serangan Israel di Gaza, Palestina belum usai. Pasukan Israel kembali menyasar kamp pengungsian.
Jabalia dengan melancarkan serangan udara ke sejumlah bangunan di kamp pengungsian tersebut.
Pada Minggu malam. Serangan ini setidaknya menewaskan 30 warga sipil, sejumlah anak dan
Remaja ikut menjadi korban terluka. Pada Senin waktu setempat, kamp pengungsian terlihat porak.
Poranda, kepulan asap masih nampak membumbung di udara, sejumlah bangunan hancur dan puing-puing.
Menutupi jalanan. Sejumlah tenaga medis mengevakuasi korban selamat yang masih
Tertimbun di bawah reruntuhan. Mereka berusaha menarik sejumlah korban dari puing-puing.
Bangunan. Meski selamat, korban-korban mengalami luka. Para korban yang terluka
Langsung dilarikan ke rumah sakit Kamal Adwan untuk mendapat perawatan.